di kumpulan orang bersih terus turun tawuran lah kayak gitu kayaknya
Orang persis. Terus udah turun tawuran mas kayak gitu kayaknya. Terus saya ke sana, korbannya udah.
Udah tidur di jalan, terus dihentiin mobil, dinaikin mobil juga ke rumah sakit, Pak. Oh.
Ada korbannya ya?
Terus dibawa ke ini. Dibawa.
dibawa ke ya
Tadi di situ Pak, waktu macet dicegat sama anak Pasopati.
Terus bawa senjata tajam, terus disabet ini tuh temannya.
Temanku kena sabet pipinya sama alat barang.
Disabetnya pakai apa, Mas?
Kenduren karo gak pedang.